DPR akhirnya mengesahkan revisi undang-undang tentang pilkada dalam sidang paripurna.
Meski sudah direvisi, syarat calon independen tidak diperberat dan anggota dewan tetap harus mundur jika mencalonkan diri.
Dalam undang-undang itu persyaratan calon independen batal diperberat.
Selain itu, syarat dukungan pasangan calon dari parpol serta kewajiban anggota legislatif untuk mundur jika mencalonkan diri juga tidak berubah.
Sementara untuk anggota legislatif harus mundur jika pencalonannya telah ditetapkan oleh KPU.
Namun demikian, calon petahana cukup mengajukan cuti jika mencalonkan kembali.
Atas Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015 tentang penetapan Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 tentang Pemilihan Gubernur, Bupati, dan Wali Kota dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang.